Korea Selatan menjadi salah satu negara yang dihantui penurunan populasi.
Salah satu pemicunya, banyak keluarga yang menolak untuk memiliki keturunan memilih melajang dengan beragam pertimbangan.
Kami akan bahas malam hari ini bersama Rani Rastati, peneliti BRIN sekaligus pemerhati budaya populer Korea Selatan.
Selamat malam, Mbak Rani.
Oke.
Kita ngomongin soal bagaimana anak muda di Korea Selatan yang mungkin beberapa tahun ke belakang.
Lebih memilih untuk menunda dulu lah untuk menikah gitu ya.
Tapi sebenarnya apa sih yang melatar belakangi anak muda atau generasi muda di Korea Selatan ini?
Enggan menikah. Apakah ini sebenarnya adalah fenomena baru?
Atau sebenarnya adalah halu rumah memang mindset mereka terbentuk seperti itu?
Oke Mbak Tiffany, jadi kalau secara tradisi Korea Selatan itu sebenarnya memiliki budaya yang pro dengan pernikahan ya.
Berasal dari tradisi Confucianism.
Nah, pernikahan itu dipandang sebagai sebuah kewajiban sosial karena menandakan transisi dari masa remaja menuju kedewasaan.
Nah, selain itu juga pernikahan itu bertujuan untuk memiliki anak atau melanjutkan keturunan dan juga sekaligus merawat orang tua.
Namun ternyata anak muda Korea Selatan ini mulai menunda pernikahan sekitar sejak tahun 2000-an.
Dan semakin meningkat dalam satu dekade terakhir ini.
Kalau secara statistik kita lihat.
Lalu pertanyaannya kenapa ini bisa terjadi?
Nah, bagi laki-laki Korea, alasan utama mereka itu adalah ketidakpastian ekonomi dan juga kesulitan finansial.
Korea itu kan menganut budaya patriarki.

jadi laki laki diharapkan menjadi pencari naskah utama untuk keluarga padahal saat ini banyak dari mereka yang menikah

Mereka yang ternyata memiliki penghasilan yang rendah, lalu mereka juga sulit mendapatkan pekerjaan yang layak.
Ditambah lagi biaya hidup yang sangat tinggi.
Untuk menghidupi dirinya sendiri aja mereka kesulitan.
Apalagi harus ditambah menafkahi istri dan anak.
Nah, selain itu juga nilai-nilai barat misalnya individualism dan juga feminism juga memberikan pengaruh nih.
Bagi perempuan Korea Selatan misalnya, menikah itu dianggap sebagai pilihan yang tidak menarik.
Karena setelah menikah perempuan itu biasanya diharapkan untuk berhenti bekerja lalu fokus pada pengasuhan anak dan juga pendidikan anak.
Mereka pun dibebankan dengan pekerjaan rumah tangga nih, misalnya mencuci, lalu memasak, berbenah.
Inilah yang akhirnya membuat anak muda Korea Selatan memilih untuk berkarir fokus pada pendidikan tinggi yang berimbas pada penundaan pernikahan.
Oke, Mbak Rani, berapa sih sebenarnya rata-rata usia normal pernikahan atau menikah di Korea Selatan sekarang?
Kalau tadi mungkin Mbak Rani sempat singgung ya, kalau untuk kaum perempuan yang seperti kita tangkap ada apatisme di sana.
Karena menikah harus melakukan pekerjaan rumah tangga dan lain sebagainya. Mengapa ada apatisme terhadap pernikahan?
Oke, rata-rata usia orang Korea menikah itu memang makin lama makin mundur ya.
Kalau tahun 2000-an itu misalnya laki-laki menikah di usia 29 tahun, sementara perempuan itu di usia 26 tahun.
Nah, per tahun ini ternyata mundur nih, laki-laki menikah di usia 33 tahun, sementara perempuan itu di usia 31 tahun.
Nah, sejalan dengan usia menikah yang makin mundur, angka pernikahan di Korea Selatan pun ikut menurun.
Mereka itu memilih untuk tidak menikah dan tetap melajang.
Nah, tren ini disebabkan karena memang anak muda Korea Selatan menganggap pernikahan itu sebagai pilihan, bukan sebagai kebutuhan apalagi kewajiban.
Mereka ini mengalami kekhawatiran tentang biaya pernikahan yang tinggi, lalu khawatir keberlangsungan karir setelah menikah.
Lalu juga bagaimana membesarkan anak dengan baik dan memberikan pendidikan yang layak gitu.
Apalagi pendidikan di Korea itu kan sangat kompetitif.
Apalagi juga di sana harga properti itu sangat tinggi seperti rumah dan apartemen.
Sehingga pasangan muda ini banyak yang mengalami kesulitan untuk menemukan tempat tinggal yang layak bagi sebuah keluarga.
Oke, mungkin itu yang gambaran paling besarnya untuk membedakan perihal mindset, cara berpikir bagaimana dengan kalau kita bandingkan dengan anak muda yang ada di Indonesia.
Kalau tadi mungkin Mbak Rani sebutkan di atas 30, di atas 30 gitu. Kalau di sini kayak 30 kayak udah lampu kuning gitu.
Karena mungkin mulai usia-usia yang memutuskan untuk pernikahan 25, 26,
Sementara kalau di Korea Selatan sebenarnya itu masih jauh ya, masih terbilang sangat sangat muda, sangat sangat hijau.
Nah, ini berimbas pada ancaman populasi yang ada di Korea Selatan.
Resesi seks kemudian juga akan berdampak pada bonus demografi negara tersebut.
Nah, apa yang disiasati? Apakah ada upaya yang dilakukan oleh pemerintah Korea Selatan ketika ini menjadi sebuah ancaman tentunya untuk negara itu?
Oke, mulai tahun 2021 lalu pemerintah Korea Selatan sebenarnya sudah mengeluarkan program 5 tahun untuk mengatasi kelahiran yang rendah dan juga penuaan populasi ya.
Programnya itu berupa pemberian dana bantuan untuk mendorong kelahiran.
Lalu juga ada dana bantuan saat bayi sudah lahir, dana pendidikan bagi keluarga yang memiliki banyak anak.
Selain itu juga insentif misalnya untuk ibu yang melahirkan akan diberikan sejumlah uang seperti misalnya 24 juta rupiah kalau udah di-convert ke dalam rupiah ya untuk biaya medis.
Serta ada cuti bersalin bagi ayah dan ibu selama 3 bulan plus tunjangan 35 juta per bulan.
Selain itu berbagai kebijakan juga diatur.
Khususnya untuk perempuan nih, karena kan mereka banyak memiliki kekhawatiran ya ketika bagaimana mempertahankan karir setelah menikah dan memiliki anak.
Oke, baik. Terima kasih Mbak Rani Rastati sudah bergabung untuk berdiskusi di Korean Corner malam hari ini.
Selamat malam Mbak Rani, sehat selalu.
Malam, terima kasih, Mbak. Oke, itu tadi.